Dan untuk teman-teman wartawan semuanya.
Saya mohon untuk ditulis berita.
Bahwa istri saya, Andini Karisma Putri.
Adalah orang yang bersih.
Andini Karisma Putri tidak cacat hukum.
Andini Karisma Putri.
Bukan mantan narapidana.
Dia tidak bersalah.
Sekarang harusnya kakak yang ngertiin aku.
Kakak tahu kan seberapa susahnya aku cari kerja.
Aku ngelamar di mana-mana ditolak, Kak.
Menyatakan terdakwa Elsa Andi.
Nita telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Mempersulit proses penyidikan.
Dan menghindarkan diri dari penahanan.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa tersebut.
Dengan pidana penjara selama.
Tahun 9 bulan.
Keadilan untuk kamu sudah ditegakkan, Din.
Bukan untuk aku aja, Mas.
Atas kehilangannya Roy.
Ya, Roy sudah tenang di sana.
Mama dan Aldebaran.
Ini keadilan yang aku cari sejak dulu.
Dan ini yang aku harapkan.
Andai saja pelakunya bukan adikku sendiri.
Pasti aku tidak akan sesedih ini.
Bagaimana perasaan Bu Andin setelah tahu?
Adik ibu sendiri pelakunya.
Apakah hukuman untuk Elsa cukup?
Kami sangat menghargai keputusan hukum. Insya Allah ini yang terbaik.
Semuanya saya mohon untuk.
Bukan mantan narapidana.
Dia tidak bersalah.
Sekarang harusnya kakak yang ngertiin aku.
Kakak tahu kan seberapa susahnya aku cari kerja.
Aku ngelamar di mana-mana ditolak, Kak.
Dan sekarang aku dapat kerjaan, harusnya kakak seneng dong.
Kakak juga senang.
Cuman masalahnya dia bukan orang yang baik.
Banyak perusahaan yang jauh lebih kompeten daripada dia.
Kamu tuh gak tau apa-apa.
Nino itu orang yang benar-benar kepo.
Selalu ikut campur masalah orang lain.
Hubungan kakak benar-benar gak baik sama dia.
Kamu keluar dari sana.
Kamu jangan kerja sama dia.
Kak, aku paling gak suka ya kalau kakak udah mulai egois kayak gini.
Kakak bukan egois.
Ya terus apaan dari dulu kakak nih selalu kayak gini.
Heran tau gak?
Kenapa bisa kerja sama Nino sih?
Udah selesai ya?
Udah selesai ya, Pak?
Hidup aku udah hancur ya, Pak.
Gak boleh ngomong begitu kamu.
Di sini ada mama, ada papa untuk kamu.
Gak boleh kamu itu.
Ada papa di sini.
Hei, ada mama.
Aku udah hancur.